Liburan akhir tahun udah semakin dekat nih.
Kalian pada mau ke mana?
Kalau saya sih masih pengennya di Jawa-Jawa aja.
Kenapa? Karena saya pengen banget nyobain jalur daratnya.
Dan juga lewat tol Trans Jawa yang katanya.
Memangkas waktu tempuh dari Jakarta ke kota-kota lain di Jawa.
Tapi masih ada tiketnya nggak ya?
Kita cek aja yuk.
Saya pengen ngobrol-ngobrol dulu nih sama mbaknya tentang tiket.
Halo Mbak, saya nggak apa-apa ya di sini ya Mbak ya.
Kenalan dulu, Mbak. Siapa namanya?
Mbak, ini gimana nih di bulan Desember ini ada peningkatan nggak kalau dari agennya sendiri?
Untuk harga apa?
Kalau dari harga gimana?
Dari harga mulai tanggal 19 Desember kita naik 30.
Dari 19 Desember hingga?
Itu kenapa tuh, Mbak, biasanya?
Pas liburan sekolah.
Emang semuanya sih seperti itu.
Emang semuanya seperti itu.
Terus kalau misalnya dari penumpangnya sendiri penuh dong lagi liburan kayak gini?
Natal dan pergantian tahun dimanfaatkan para masyarakat untuk berlibur.
Menghabiskan waktu bersama keluarga maupun berwisata.
Meskipun sebagian tarif akan naik pada musim libur Natal dan Tahun Baru.
Orang tidak urungkan niatnya untuk bepergian menggunakan bus.
Apalagi dengan adanya tol Trans Jawa yang memangkas waktu tempuh ke kota-kota di Jawa.
Pemangkasan waktu tempuh berkat Tol Trans Jawa dirasa efektif oleh para penumpang.
Lebih cepat, sekarang kalau biasa di sini jam 6 juga jam 3 itu nyampe rumah.
Kadang 2.30 udah nyampe Cilacap.
Berarti berapa jam?
Kurang lebih 7 jam lah, itu juga 7,5 jam, kadang udah setengah jam itu istirahat juga, Mbak.
Emang dulu berapa jam? Bisa jam.
5 baru nyampe rumah.
Jam 5, setengah 6, kadang malah pernah tuh jam.
Berarti lebih cepat berapa jam? 2 sampai 3.
Jam, 2 sampai 3 jam lah.
Bantu banget sih, Mbak.
Salah satu alasannya, tiket bus relatifnya lebih terjangkau dibandingkan tiket pesawat dan kereta api.
Selain faktor harga, para penumpang bus memilih akomodasi ini.
Sebagai bahan rekreasi untuk melihat pemandangan indah.
Kalau saya sih lebih nikmatin pemandangannya.
Enakan naik bus, anak juga suka yang nomor 2 suka naik bus.
Hingga saat ini, suasana terminal bus Pulo Gebang terlihat masih belum terlalu ramai.
Karena puncak ramai penumpang diprediksi pada tanggal 20.
Menurut data dari pengelola Terminal Pulo Gebang, dari awal bulan Desember hingga 11 Desember 2019 ini,
Terhitung sudah ada sebanyak 53.000 penumpang yang bepergian melalui Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Wah, ternyata karena adanya tol Trans Jawa ini, minat masyarakat untuk mudik dan juga liburan melalui jalur darat.
Khususnya dengan bus itu besar banget.
Selain karena memang harganya lebih murah dibandingkan transportasi darat lainnya.
Mereka juga bisa melihat pemandangan yang indah banget sepanjang jalan.
Saya takut ditinggal nih, sepertinya saya harus pergi.
Sarah Ariyanti, Yoga Pratama, Jakarta.